Jalan sehat serentak seluruh Indonesia pada HUT Partai Golkar ke-58.
Akan memecahkan rekor Museum Rekor Indonesia pada hari ini.
Sudah ada rekan kami, produser lapangan CNN Indonesia, Putri Demes.
Di GBK Senayan Jakarta.
Langsung saja kita sapa, selamat siang Demes.
Nampaknya masih ramai ya di belakang Anda.
Atau warga masyarakat tentunya hadir di acara ini.
Apakah benar informasinya ini mendapat rekor muri?
Selamat siang, Heranov.
Benar sekali di belakang saya kalau Anda melihat.
Ini masih ada beberapa peserta yang mulai membubarkan diri.
Karena sebenarnya acaranya sudah selesai, Heranov, pukul 11 tadi.
Dan dimulai tadi sekitar pukul 6 pagi.
Dan ini memang menjadi salah satu dari rangkaian acara.
58 Partai Golkar sebagai salah satu partai besar di Indonesia.
Karena kalau kita melihat di kedudukannya di dalam parlemen.
Ini menjadi partai nomor 2 terbesar di parlemen.
Dan untuk melihat sebenarnya Heranov.
Untuk pagi hari ini acaranya memang meriah.
Dan juga diikuti oleh tadi dari pihak penyelenggara acara.
Mengatakan ada 70.000 peserta yang ada di titik di DKI Jakarta saja.
Sementara itu juga digelar di berbagai wilayah.
ada lebih dari empat ratus lima puluh
450 titik di Indonesia.
Dan digelar secara serentak.
Dan pada hari ini juga sebenarnya acara Jalan Sehat Serentak ini juga meraih rekor muri.
Dan untuk melihat lebih jauh sebenarnya apa yang digelar.
Kemudian apa tujuannya digelar jalan sehat.
Dan kemudian bagaimana peraihan rekor muri.
Kita sudah bersama dengan Ketua Komite Organisasi HUT Golkar Nasional.
ya selamat siang mas dito
ya ini boleh disampaikan

Ini boleh disampaikan sebenarnya rekor muri yang dicapai.
ini sebenarnya apa mas
ini sebenarnya apa mas
Dan kemudian bagaimana peraihannya untuk menggelar kemudian di 452 titik ya Mas.
Ini kan tidak mudah ya, bagaimana boleh diceritakan, Mas?
Jadi rekor muri yang hari ini Partai Golkar dapatkan dalam rangka HUT ke-58 ini.
Yaitu kita melakukan serentak penyelenggaraan jalan sehat di 37 provinsi.
Jadi sudah bukan 34 tapi 37.
Dan juga by streaming Zoom itu kabupaten kota ada 498.
Tapi sisanya, sisa sampai 514 itu dilaporkan melalui WhatsApp dan foto.
Karena ada keterbatasan dari jaringan internet di daerah di bawah.
Jadi koordinasinya memang ini suatu.

tetapi makna dari penyelenggaraan jalan sehat ini karena ini adalah mungkin judulnya terasa ringan jalan sehat
Kenapa serentak juga? Karena ini adalah mungkin judulnya.

Penyelenggaraan jalan sehat ini keserentakannya.
Di mana itu menyimbolkan koordinasi Partai Golkar dari pusat sampai tingkat yang paling bawah di kabupaten kota.
Itu berjalan dengan baik.
Dan kedua, otomatis ketika kita menyelenggarakan jalan sehat di suatu titik,
Pasti tidak mungkin sekedar hanya jalan sehat.
Pasti ada acaranya yang berbentuk seperti festival yang menyentuh masyarakat.
Dan juga mensosialisasikan Partai Golkar itu kepada masyarakat sendiri.
Jadi ini merupakan kegiatan rangkaian HUT Golkar yang sifatnya adalah
Kontribusi Partai Golkar untuk masyarakat sekitar.
Walaupun Partai Golkar sebagai partai pastikan banyak sekali kebijakan yang dilakukan oleh.
Dari ketua umum kami, dari DPR provinsi sampai pusat, kabupaten kota.
Dan kepala daerah kami yang memang banyak kebijakan yang pro rakyat.
Tapi simbol HUT ini, Jalan Sehat ini, kita gunakan untuk simbolik sebagai partai kita.
Koordinasinya serentak dan juga menyentuh masyarakat.
Baik, ini koordinasi tidak hanya terjadi hari ini tentu saja, Mas.
Karena ke depan tahun 2024 tahun politik ini juga sesuatu yang penting gitu ya.
Yang ditunggu-tunggu oleh masyarakat dan juga terutama salah satu yang terlibat di dalamnya.
Ada Partai Golkar ya, Mas.
Ini ada bersama dengan Koalisi Indonesia Bersatu juga.
Nah, ini ke depan apa langkah dari Partai Golkar karena ini sudah 58 tahun.
Apalagi yang ingin dicapai dan kemudian menghadapi 2024, Mas, singkat boleh.
Yang pasti kalau semangat dan arahan ketua umum kami.
Jika kita ingin merubah suatu negara lebih baik menurut pemikiran yang ada di dalam partai kami.
otomatis partai kami harus menang di dua ribu dua puluh empat
Karena jika menang, kita bisa mengimplementasikan seluruh keyakinan kita dalam.
Kebijakan-kebijakan pemerintah yang akan diambil pada saat setelah kita menang itu.
Jadi langkah ke depannya ini adalah simbol keserentakan.
Ke depannya akan lebih.
Untuk mengkonsolidasi dan juga elektoral partai kepada rakyat di Indonesia ini.
Baik, terima kasih banyak Mas Dito atas waktunya dan selamat juga sudah meraih rekor muri untuk acara hari ini.
Terima kasih banyak waktunya untuk CNN.
Ya, Heranov, seperti itulah kemudian langkah dari Partai Golkar ya untuk menghadapi tahun politik yang sangat penting di
2024 ada pilpres, kemudian ada pilkada.
sehingga acara ulang tahun di hari ini adalah
Yang kemudian menjadi langkah.
Sehingga acara ulang tahun di hari ini adalah
Seremonial untuk menyatukan kemudian kader-kader di daerah karena sudah digelar di lebih dari 450 titik.
Dan ke depannya juga nantinya akan dilakukan ada di tanggal 20 dan 21 Oktober ini.
Heranov, akan ada acara lanjutan, yaitu acara puncak dari rangkaian ulang tahun ke-58 Partai Golkar.
Dan di sana nanti rencananya Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Juga akan mengumumkan bagaimana visi misi yang akan dijalankan oleh Koalisi Indonesia Bersatu.
juga akan mengumumkan bagaimana visi misi yang akan dijalankan oleh koalisi indonesia bersatu

Baik, terima kasih atas laporan Anda, Putri Demes.
Melaporkan terkait dengan Jalan Sehat Partai Golkar dari Jakarta.